Kiai Haji Hasyim Muzadi telah dimakamkan di Pondok Pesantren Al-Hikam 2 Depok.
Sementara itu, pengurus Pondok Pesantren Al-Hikam Malang menggelar tahlilan.
Ya, dijadwalkan tahlilan akan digelar selama 7 hari sejak Kamis malam.
Tahlilan digelar di halaman Pondok Pesantren Al-Hikam Malang.
Usai jemaah melakukan sholat Isya di Masjid Pondok.
Tahlilan dipimpin oleh pengajar pondok dan diikuti oleh santri pondok.
Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Malang, serta warga sekitar.
Jemaah tampak secara khusyuk melafalkan doa agar segala dosa dan juga kesalahan.
Almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi semasa hidup diampuni.
Dan segala kebaikannya diterima Tuhan Yang Maha Esa.
Sementara itu, umat Katolik di Gereja Gembala Baik Kota Batu, Jawa Timur.
Menggelar misa untuk mendoakan almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Misa ini dilakukan sebagai bentuk penghargaan kepada Hashim Muzadi.
Yang dinilai berperan besar dalam mewujudkan.
Kerukunan antar umat beragama di Indonesia.
Mereka berdoa agar almarhum diberi kehidupan yang kekal dan mendapat pengampunan dari Tuhan.
Sebagai mantan Ketua Umum PBNU dan anggota Dewan Pertimbangan Presiden,
Sosok almarhum dikenal memiliki kedekatan dengan umat Katolik, terutama Keuskupan Malang.